Sih namanya juga jodoh, rejeki, maut, itu Allah yang nentuin. Saya mah pasrah.
Kalau nggak nyari, nggak bakal ketangkep jodohnya. Nggak ada.
Dapet. Bisa aja ibu ah. Mending lihat yang deket aja. Ada Teh Sophia tuh. Kan.
Siapa yang terhebat?
Dia yang akan mimpin acara penggalangan.
Kata si mbakku api tenan iku Mas Lang.
Emang keren banget.
Bagus sih caranya.
Tapi tetap aja bakal hancur.
Biar hasilnya juga apik-apik tenan.
Pasti hasilnya juga rapi tenan.
Itu kau.
Siapa yang kalah?
Kak Elang apa Kak Sarah?
Aku pilih Kalang.
Dan aku yakin.
Seindah mungkin nulisnya.
Kok gue gak kepikiran dari tadi ya?
Padahal kan yang di belakang gue masternya kaligrafi.
Jadi lu tulisin dulu nih.
Ini kan ada dua nih.
Lo kerjain dua, eh satu.
Sini Ana bantuin lagi.
Tanda bacanya yang benar itu.
Perhatiin ya panjang pendeknya semuanya.
Udah belum? Ustazah, ada yang dibikinin tuh.
Kaligrafinya tuh, Ustazah.
pindah duduk ya
Oke.
Lek.
pindah ke sini
Ya, tukeran.
Betul.
pindah ke sini
Nah, Ustazah.
Kalau kamu terbiasa dibikinin sama orang tugasnya.
Sampai kapan pun kamu gak akan pernah bisa.
Sekarang kamu bikin 50 kali.
Jam 7, Pudin mau siap-siap.
Mau berangkat kerja. Oh ya bagus atuh. Duitnya. Iya. Nih, tah. 5.000, Mamski. Saya sakit mah saya.
Kasih aja ramuan jahe. Bisa ngatasin ini apa? Infeksi perut. Ayo sini dong ikut Mamski.
Sini, sini. Apaan sih? Buat perkejang. Allah, ini anak Mamski udah kerja sekarang mah ya. Aduh, sayang.
Ini Mamski doain mudah-mudahan Pudin teh ya cepat-cepat dikasih fasilitas itu mobil dari
Kantor ta. Jadi kita teh bisa jalan-jalan gitu ke sana kemari. Terus dapat fasilitas itu.
Fasilitas rumah, ya, rumah anyar tadi gitu di komplek. Emang Pudin udah kerja? Udah. Jadi PNS ya? Atau di
Perusahaan minyak. Di Di perusahaan besar atau ibu-ibu.
Kalau misalkan anaknya pintar teh nggak jauh, pasti mamsinya juga pintar tah nya. Sekarang.
Mendingan kamu siap-siap dulu ya, mau kerja ya? Iya. Sok tuh sana mandi dulu. Nih, tapi pasti butuh uang ya.
Buat pegangan. Yuk, nih ambil dulu tah. Ini buat ongkosnya naik ojek. Ini buat kalau mau jajan-jajan tah.
Ah, ini kalau buat mau beli kopi atau naon cemilannya. Ini buat pegangan kamu tah kitu tah.
Pudin the best. Sok atuh kasepnya. Iya, Mamski. Ayam.
Tumben ya. Jam 8, sebelum jam 8 sudah datang onde mande. Yo rancak bana, Pudin. Oh iya dong, itu harus.
Budin dong, pegawai telat. Teladan. Iya itu.
Lupa traktir Muklis ya. Ogah. Ready. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya
Seneng lihat kalian akrab begini. Mukanya jadi kelihatan mirip loh. Hah? Mirip? Teman dong. Aduh, saya putihan dong.
Iya. Pak Muklis. Iya, Pak Ustadz. Saya nitip ini surat, tolong dikasih ke Pak RT ya. Sebab kita mau mengadakan acara.
Besar. Nah, mudah-mudahan kita dapat bantuan dari warga untuk keamanan.
Jaga ini gerbang, terada orang lagi masuk. Jaga gerbang-gerbang tuh masalah gampang.
Kan ambu yang disuruh enak aja. Udah Pudin. Pudin rumahnya kan deket sama rumah Pak RT. Mana? Aduh, kamu.
Ini ntar Pudin langsung jalan. Nggak bisa. Tapi kan udah disuruh. Positif, positif, positif. Sini, sini, sini, sini, sini. Sini, sini, sini. Sini, sini.
Cakep. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Maaf Pak Ustadz, tadi kayaknya manggul-manggul empok.
Manggil manggil. Manggil. Iya, itu maksudnya. Ada apa, Pak Ustadz? Ini. Iya. Ya. Lebih baik saya minta tolong Positi aja untuk
Nganterin surat ini ke Pak RT. Oh, bukannya. Wah, bukan, ini surat. Baik, Pak Ustadz. Ya.
Laksanakan. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tadi dah.
Is melinjo, still fresh from the oven. Pokoknya kalau dibikin sayur asem, enak pisan.
Eh, Mang Mimin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak RT. Ya, maksud
Saya begitu, Mang. Maaf keceplosan. Mang Mimin, pilihin saya ikan yang seger. Saya mau masak ikan, Mang.
Who is Mimin, Pak RT? I am teh Mukmin. Tuh, lupa lagi. Iya. Ya. This fish semuanya fresh, Pak RT. Pas waktu ditangkap.
Namanya ikan itu olahraga terus. Jadi tiap hari kerjaannya berenang mulu. Allah.
Pak RT. Sampai-sampai cooking sama shoppingnya dilakuin sendiri.
Mang, gimana sih? Namanya juga jodoh, rejeki, maut. Itu Allah yang nentuin.
Kalau nggak nyari, nggak bakal ketangkep jodohnya, nggak dapet-dapet.
Mending lihat yang deket aja. Ada Teh Sophia tuh. Kan janda.
Anak udah ada. Terima jadi kan enak.
Enggak, Mang, Mang, Mang. Ini Mang, Mang, cepet ikan, Mang.
Alhamdulillah. Kok kabur sih? Mau disalamin gak?
Pak RT ke mana sih dah? Udah dicariin ke rumahnya kagak ada.
Pak RT, lagi gembira amat.
Gimana sih emang nggak kelihatan apa orang lagi takut mukanya begini?
Pak RT panjang umurnya.
Saya dari tadi nyari-nyariin Pak RT.
Saya mau ada ituan, Pak RT, mau tahu nggak?
Terus siapa dong?
Pak RT, nama saya itu Positai yang kerja di pesantren Kunanta.
Ada perlu apa, Pok?
Pak RT, ini maaf, ini ada amanah dari Pak Ustadz Musa.
Saya suruh sampein ini.
Kebetulan banget nih. Saya juga.